JNE merayakan ulang tahun ke-30 dengan tema.
Dekade Bahagia Bersama yang diadakan secara virtual live.
Penyelenggaraan acara ini sebagai ucapan syukur JNE.
Yang telah melayani masyarakat selama 3 dekade.
Acara ini dihadiri undangan terbatas manajerial.
Serta dihadiri oleh Presiden Direktur JNE, M. Feriadi.
Dengan menerapkan protokol kesehatan.
Tahun ini di suasana pandemi, tapi kita tahu bahwa
Ulang tahun perlu tentu kita melakukan kegiatan syukuran.
Kami selalu memaknai ulang tahun itu dengan dua hal.
Satu syukuran, satu perayaan.
Syukuran terhadap apa-apa yang sudah kita capai.
Dan tentunya kita juga harus merayakan bahwa ini sebagai satu kejayaan.
Kalau kita melihat di logo ulang tahun JNE ke-30 tahun tahun ini.
Ada beberapa tapak tangan yang memang itulah gambaran.
bahwa selama ini kita berhasil melakukan kegiatan syukuran
Banyak disupport, kita banyak didoakan oleh anak-anak yatim piatu.
Yang selama ini memang dekat dengan JNE.
Acara dimulai dengan doa bersama yang dipimpin oleh Syekh Ali Jaber.
Kemudian dilanjutkan dengan pemotongan tumpeng oleh Presiden Direktur JNE, M. Feriadi.
Sebagai simbolis tanda dibukanya acara Puncak HUT JNE ke-30.
Pada kesempatan ini, JNE pun memberikan santunan kepada anak yatim.
Sesuai dengan nilai-nilai spiritual yang telah diterapkan.
JNE sejak 30 tahun silam.
Yaitu memberi, menyantuni, dan menyayangi kaum duafa.
Untuk konsep virtual di JNE 3 Dekade ini berbeda tentunya dengan tahun-tahun sebelumnya.
Karena ini konsepnya adalah virtual.
Kita akan go online dengan menggunakan beberapa channel.
Demi protokol kesehatan yang ekstra ketat juga.
Kenapa kami juga memilih tempat ini?
Karena space yang begitu besar.
Dan juga ini sekaligus juga kami ingin memberikan semangat.
Kepada Kesatria dan Srikandi JNE seluruh Indonesia.
Bahwa nantinya dalam waktu dekat kita akan memiliki tempat seperti ini.
Dalam perayaan ini, JNE membagikan door prize dan grand prize.
Berupa 30 unit motor dan 2 unit rumah bagi karyawan yang beruntung.
Serta ratusan hadiah lainnya yang dibagikan melalui pengundian.
Terdapat juga pemilihan karyawan terbaik dari pusat dan cabang.
untuk level manajerial hingga level staff.
Dan kemeriahan acara pun ditutup dengan penampilan dari Rosa.
Dari tahun 90 kita udah kerja 30.
Tahun ini semuanya baik-baik semua.
Jadi kita dapat berkah dari Jene.
Seneng aja gitu, mengharukan gitu buat saya sendiri.
Semoga JNE semakin sukses dan tetap melayani sepenuh hati.
Di hari ulang tahun JNE yang ke-30 tahun.
Dekade, saya ingin mengajak seluruh Satria dan Srikandi JNE untuk terus semangat.
Tiga dekade bahagia bersama.